Mendikbudristek Nadiem Makarim mengumumkan.
Kenaikan uang kuliah tunggal UKT dibatalkan.
Pembatalan setelah Kemendikbud mendengar aspirasi berbagai pihak.
Pengumuman pembatalan kenaikan UKT ini disampaikan oleh Nadiem.
Setelah menemui Presiden Jokowi siang kemarin.
Pemerintah juga akan mengevaluasi ulang semua permintaan peningkatan UKT.
Dari perguruan tinggi negeri.
Nadiem kembali memastikan tahun ini.
Tak akan ada mahasiswa yang terdampak kenaikan UKT.
Selama beberapa hari ini kami telah mendengarkan.
Semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa.
Keluarga dan masyarakat mengenai concern mereka.
Mengenai adanya peningkatan-peningkatan UKT yang terjadi di PTN-PTN kita.
Dan memang itu saya melihat beberapa angka-angkanya.
Dan itu juga buat saya pun cukup mencemaskan.
Jadi saya sangat mengerti kekhawatiran tersebut.